Kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski yang saat ini berada di gedung Kementerian Perhubungan untuk informasi terkini dari sana.
Edo, apakah gelar perkara atau gelar barang bukti yang sudah diamankan oleh pihak kepolisian sudah mulai berlangsung? Apa yang sedang terjadi di sana?

Dalam masalah pungli ini dari 6 yang memang sudah ditentukan oleh pihak kepolisian, masih ada satu yang berada di Kementerian Perhubungan untuk melakukan gelar perkara atau katakanlah semacam membantu pihak kepolisian mengumpulkan dokumen-dokumen yang ada di lantai 6 dan lantai 12.
Seperti tadi juga sudah disampaikan, ternyata ada 152 perizinan yang dijadikan pungutan liar oleh pegawai Kementerian Perhubungan dan calo.
1 miliar rupiah.
Dari sini ada yang ditanyakan?
Kan? Lantai 12 ini kita melakukan penangkapan pengembangan dari sini bahwasanya uang ini mengalir kepada kasih-kasih dan kasubdit.
Nah, ini yang kita lagi kembangkan, aliran dana itu kepada siapa saja.
Satu persatu nanti kita akan ungkap.
Yang tunai.
yang dalam bentuk tabungan rp satu miliar
Yang dalam bentuk tabungan 1 miliar rupiah. Pak, informasinya sudah berapa lama Pak ini melakukan pungli?
Kita masih kembangkan rekan-rekan.
Kita masih kembangkan, penyidik masih mendata satu persatu.
Karena ini yang sore hari ini aja yang kita tangkap langsung sekitar 34 juta yang langsung dari tangan petugas dan tangan beberapa calo dan dari pemohon.
Ya, pemohon.
yang misalnya pak
Inisialnya, Pak, inisial tersangkanya, Pak.
Di mana?
PNS jabatan apa Pak yang ditangkap? PNS.
Staf ya, staf golongan.
2D. Inisialnya?
Ada AR, ada AD, kemudian ini ada juga inisialnya D, inisial T, kemudian inisial NM.
tapi masih dikembangkan rekan rekan
Karena memang di dalam uang-uang yang kita tangkap ini tertulis nama-nama kepada siapa, kepada siapa, untuk siapa, untuk siapa.
Ini tentunya akan kita dalami, kita akan lakukan penyelidikan lebih lanjut untuk mengungkap pungli di Kementerian Perhubungan ini.
Meskipun udah ada tangkap tangan seperti itu, nggak langsung ada tersangka ya Pak? Ya. Belum ada tersangka?
Oh ya, tetap kita namanya proses ya. Proses kita penyelidikan, pemeriksaan-pemeriksaan, baru nanti kita melakukan gelar.
Kalau memang alat bukti cukup, tentunya kita langsung naikkan menjadi tersangka. Itu proses ya, itu SOP ya.
Itu 66 itu Pak akan diperiksa. Semua tetap.
Praduga tidak bersalah, karena ini tertangkap tangan ya, praduga tidak bersalah.
kan kita belum bap ya
Pak, dari swasta itu spesifiknya untuk mengurus apa, Pak? Ada.
Kan tadi saya sampaikan, kepengurusan ini ada sekitar 152 perizinan.
Di antaranya memang tadi Bapak Kapolri sudah sampaikan, Pak Kapolda sampaikan terkait dengan SID, kemudian buku pelaut, SID, Seafarer Identity Document.
Itu untuk apa?
itu untuk sid pak
Masalah ini kan kok sampai presiden turun, apa masalahnya sudah lama tercium sama pemerintah? Gimana?
Enggak, emang itu kan komitmen Bapak Presiden untuk membersihkan birokrasi.
Khususnya pelayanan beliau ke Kapolri untuk melakukan penindakan-penindakan terkait dengan pelayanan publik.
Ini
Ini.
Laporan.
Ini Satgas ya gabungan ya dari Mabes dan Polda.
Polisi dapat laporannya langsung.
Kita laporan dari masyarakat kita kembangkan ya, kita lakukan penelitian sampai 1 bulan ya.
Kita lakukan undercover, kemudian pengumpulan-pengumpulan data, dan kita alhamdulillah hari ini kita bisa melakukan tangkap tangan.
Dari masyarakat. Dari masyarakat, Pak. Ya.
Bukti. Belum dapat. Lagi, Pak. Sini kiri dulu, kiri dulu. Oke, kiri. Pak, kenapa?
Oke. Pak, tengah Pak, matanya sini Pak. Yo. Yo. Atas sedikit.
Oke.
Oke.
barang bukti ya
Lagi.
Sini lagi, Pak.